Beralih ke sepak bola nasional, salah satu bakal calon ketua umum PSSI Rahim Soekasah.
Menyoroti persoalan mandeknya prestasi tim nasional saat sampai di level senior.
Serta mengkritik jadwal kompetisi Liga Indonesia saat ini.
Dalam acara deklarasi untuk maju dalam pemilihan Ketum PSSI periode 2019-2023 di Jakarta pada Senin sore, Nah, baiklah, itu saya perkenalkan dulu Pak Doli.
CEO klub Australia Brisbane Roar itu menggandeng Joli Sinomba Siregar sebagai wakilnya.
Bersama pengurus PSMS Medan sejak tahun 2000 itu, Rahim Soekasah optimis bisa membenahi berbagai masalah sepak bola Indonesia.
Selain soal ketimpangan prestasi antara tim nasional level junior dan senior, Rahim Soekasah juga siap membenahi pengelolaan liga khususnya terkait jadwal pertandingan.
Kompetisi di kita menurut saya mau ikut-ikut Eropa, ya.
Itu kecil. Kalau di Inggris, di London.
Aja itu.
kalau di inggris di london aja itu delapan sembilan sepuluh klub
Seperti di sini, Kebayoran, Ciputat, Rawamangun, Slipi, Menteng, dan lain-lain.
Itu kan dekat.
Berangkat pagi main.
Di sini Medan, ujung Papua, 8.
Jam kalau flight, direct flight.
Jam itu Jakarta, Dubai.
Jadi Anda bisa bayangkan kalau Anda main diperketat itu kompetisi kita kan dibikin sedemikian seolah-olah ketat sekali.
Dan seolah ramai sekali penontonnya.